Satu lagi regulasi baru Liga 1 yang mendapat tanggapan kurang baik dari sejumlah klub Liga 1.
Yakni memperbolehkan klub-klub menggunakan jasa pemain asing dengan status marquee player.
Bhayangkara FC, Pusamania Borneo FC, dan Persela Lamongan.
Menilai marquee player dapat menghambat perkembangan para pemain lokal yang berdampak ke tim nasional Indonesia.
Adanya peraturan baru yang dikeluarkan PSSI yaitu menggunakan marquee player.
Ditanggapi dingin pelatih Persela Lamongan Heri Kiswanto.
Mantan pelatih PSS Sleman ini menilai regulasi marquee player justru akan menimbulkan banyak sisi negatif bagi persepak bolaan nasional.
Dikhawatirkan banyak pemain lokal senior berkualitas menjadi terbengkalai dengan adanya aturan marquee player.
Hal ini juga akan memicu terjadinya gap antar klub dan menghambat perkembangan serta kemajuan timnas Indonesia.
Saya belum begitu apa, kayaknya manfaatnya belum begitu kelihatan ya.
Ini baru ya, jadi saya nggak bisa komen.
Tapi yang jelas jangan mengabaikan apa istilahnya potensi lokal.
Hal senada juga disampaikan pelatih dan kapten Pusamania Borneo FC, Dragan Djukanovic dan Ponaryo Astaman.
Keduanya menilai kehadiran marquee player menjadi salah satu ancaman bagi pemain lokal.
Apalagi jatah para pemain muda juga bakal tergerus.
Dengan kedatangan marquee player.
Meski tanpa diperkuat marquee player, Pesut Etam siap bersaing di kompetisi Liga.
1 2017. In this moment, I'm not sure that they are on good condition to make something special in Indonesia.
But for promotion is okay. It's good.
For promotion football in Indonesia.
Apa sih tujuan sebenarnya gitu?
Karena kalau untuk berbicara marquee player ada dua sisi yang menarik untuk dibicarakan.
Satu sisi bisnisnya, yang kedua sisi teknisnya.
Kalau melihat dari sisi teknis.
Ya, kita tahu bahwa dengan kekuatan finansial klub-klub kita sekarang yang didatangkan mungkin pemain yang udah tidak dalam performanya juga.
Artinya pemain-pemain yang sudah melewati usia keemasan mereka dan secara teknis.
Mungkin itu tidak akan banyak membantu untuk perkembangan sepak bola kita sendiri.
Terus yang kedua untuk sisi bisnisnya.
Mungkin dengan memanfaatkan jumlah fans kita yang luar biasa mungkin bisa berhasil.
Tapi yang perlu diingat juga adalah.
Atmosfer sepak bola kita tanpa marquee player pun saya pikir sudah cukup bagus.
Bahkan terbaik di Asia Tenggara.
Tim lain yang tidak setuju dengan marquee player adalah Bhayangkara FC.
Simon McMenemy, pelatih Bhayangkara FC, menyatakan kurang setuju dengan adanya marquee player.
Sejumlah agen diketahui telah menawarkan beberapa pemain asing dengan status marquee player kepada Bhayangkara FC.
Is not something I really agree with in Indonesia.
tapi terlihat seperti tim besar itu menekankannya karena mereka sudah menandatangani
Already signed. So it's something.
That we are looking at. We will try to be clever to make good decision about.
Key player, not just sign.
Big name because it's not necessarily work.
Sampai saat ini baru Persib Bandung yang sudah memperkenalkan dua marquee player mereka.